Gubernur DKI Basuki Cahayapurnama atau Ahok meninjau pelaksanaan ujian nasional hari pertama di SMA Negeri 30 Jakarta Pusat.
Sekolah ini menggunakan ujian nasional berbasis komputer atau UNBK.
Sebanyak 279 siswa SMAN 30 mengikuti UN hari pertama.
dua ratus tujuh puluh sembilan siswa ini dibagi dalam tiga shift
Ahok menganggap ujian nasional berbasis komputer ini sangat tepat dan efektif.
Untuk itu Ahok akan melakukan berbagai upaya agar tahun depan semua sekolah dapat melaksanakan ujian nasional berbasis komputer. Kita bisa kerjasama dengan universitas. Jadi kirim siswanya ujian ke sana. Nah ini kalau begitu disiapkan bisa seperti itu, ini bisa. Nah kita mau tahun depan betul-betul paperless. Nah, saya tugasnya Pak Kadis, tahun depan kalau bangunannya komputer belum siap, ya udah kita di universitas.